Ratusan santri di Jombang, Jawa Timur menggelar sholat gaib dan doa bersama untuk korban gempa di Palu, Sulawesi Tengah.
Doa bersama ini dilakukan sebagai bentuk keprihatinan atas musibah yang menimpa negeri ini.
Apalagi sebagian santri di pesantren ini berasal dari daerah Sulawesi Tengah dan belum mendapatkan kabar kondisi keluarganya.
Dipimpin pengasuh Pondok Pesantren Natazib, Desa Rejo Agung, Kecamatan Ngoro, Jombang, Jawa Timur, menggelar salat gaib di masjid setempat.
Salat gaib ini diikuti ratusan santri yang sebagian besar berasal dari Sulawesi Tengah.
Usai menggelar salat gaib, ratusan santri ini langsung melakukan doa bersama.
Sejumlah santri yang berasal dari kawasan Sulawesi Tengah mengaku masih cemas karena Sabtu pagi belum bisa menghubungi anggota keluarganya. Rumah saya sih agak jauh dari Kota Palu, cuman ya dekat dari laut. Dengar ada berita apa gempa dari mana? Dari baru-baru ini tadi di pondok. Kemudian apa yang dilakukan adik? Ya berdoa supaya keluarga di rumah selamat. Ada anak-anak tadi saya ajak.
Untuk sholat gaib bersama atas musibah yang telah menimpa saudara-saudara kita sesama muslim, sesama mukmin, sesama bangsa Indonesia yang ada di Sulawesi Tengah. Menunjukkan kepedulian mereka karena sesama muslim memohonkan ampun atas dosa-dosanya, memohonkan keluarga-keluarganya diberi ketabahan atas tertimpanya musibah tersebut. Usai menggelar doa bersama, seluruh santri masih berusaha menghubungi keluarga melalui
Pengurus pesantren. Mereka berharap keluarga mereka selamat dan bisa segera memberi kabar.